Bapak bukan tandingan Pak Mandor, bukan tandingan kita.
Tapi tandingan pejabat seperti Pak Kades atau penegak hukum seperti Sersan Mail.
Saya tidak punya alasan untuk bertindak, Pak.
Kalau saja Ibu Imas tidak lebih dulu membongkar kasus ini.
Dengan bantuan tape recorder kecil yang selama ini dia simpan di dalam.
Persis seperti saya lihat di dalam film James Bond. Mana anak itu, Pak? Dia mulai ngadat lagi, Bu. Maksud Bapak? 2 hari yang lalu orang tuanya
Datang kemari. Dan dia menolak untuk bertemu dengan bapaknya.
Jadi dia menolak kedua orang tuanya juga.
Dan sekarang pun kelihatannya dia tidak mau bertemu dengan ibu.
Apa yang terjadi, Pak?
Kenapa dia kembali lagi seperti dulu?
Padahal minggu yang lalu dia sudah normal.
Kami kurang tahu persis, Bu.
Apa ada orang lain selain saya atau kedua orang tuanya yang datang kemari?
Bapak bawa saya menemui dia di dalam kamar tahanannya.
Itu bertentangan dengan peraturan.
Semua tahanan hanya bisa ditemui di ruang tamu.
Saya tahu aturan itu, Pak.
Tapi saya yakin Bapak punya pertimbangan lain kalau saya katakan anak itu dalam keadaan gawat.
Bapak akan tahu segalanya kalau Sersan Mail kembali dari Jakarta.
Kapan beliau kembali?
Mau kan sekali-sekali melanggar peraturan untuk hal yang gawat?
Terima kasih, Pak.
Saya beri waktu Ibu 5 menit.
Masalah itu akan saya jemput kembali.
Saya tidak akan melupakan kebaikan Bapak hari ini.
Saya akan bicara seperlunya, Pak.
Saya tunggu di sana.
Kalau Ibu perlu sesuatu, panggil saya.
Kenapa?
Dia melarang kamu menerima tamu.
Saya membuka rahasia apa yang sebenarnya terjadi.
Yakin ancamannya tidak main-main. Mandor.
Main-main, Bu. Itu kecelakaan terjadi sebelum ayah saya mau merubah jalan cerita.
Dia memotong leher kucing piaraan kami, Bu. Sebagai peringatan katanya.
Menunggu kedatangan Sersan Mail dari Jakarta 2 hari lagi.
Saya kira cukup riskan. Saya khawatir kalau-kalau ada anak buah mandor yang melihat kedatangan Ibu.
Ke kantor polisi tadi. Kemungkinan dalam waktu dekat dia sudah akan berbuat sesuatu terhadap.
Orang tua Majid. Kalau begitu kita harus cepat-cepat mengamankan Pak Ikin dan istrinya.
Kita minta bantuan polisi untuk menjaganya. Saya kira tidak perlu.
Itu. Cukup kita titipkan di rumah Pak Kades. Sampai urusan ini beres, bisa begitu.
Iya, Pak. Kalau di rumah Pak Kades, saya kira Mandor Barnas itu akan berpikir dua
Kali untuk berbuat macam-macam. Boleh, Pak. Setuju, Pak. Terima kasih.
Kamu yang mengemudikan jeep itu pada saat tabrakan? Saya tidak pernah belajar mengemudikan mobil.
Mustahil saya berani mengemudi jip itu.
Jelas sudah segalanya.
Sekarang yang kita butuhkan tinggal pengakuan resmi dari si Ganda. Tidak mungkin, Pak. Karena
Ganda sepenuhnya di bawah lindungan Mandor Barnas dan anak buahnya. Tidak seorang pun.
Boleh kebal dari jangkauan hukum di negeri ini, Bu Imas. Saya akan menahannya sekarang juga.
Kalau tidak, anak buah saya akan menyusahkan Sersan.
Tembak siapa pun yang berani menghadang saya, Mandor.
Tembakan berikutnya demi Tuhan akan saya arahkan tepat ke batok kepala kalian kalau kalian masih.
Dan tanda tangani di bawahnya setelah kamu rasa benar.
Kamu yakin apa yang tertulis dalam berita acara ini sama dengan pengakuanmu tadi?
Siapkan segera surat perintah penahanan untuk Mandor Barnas, Tatang, dan Raul.
Kita gerebek bengkel itu besok pagi.
Majid kau jadikan kambing hitam dari kesalahan Ganda.
Sementara Pak Ikin yang sudah kau korbankan anaknya, kau berhentikan dari pekerjaannya tanpa kau beri pesangon sama sekali.
Mau jadi raja kecil di Cikoneng?
Maafkan Bapak yang tidak punya kekuatan sama sekali menghadapi Mandor Barnas.
Majid sadar. Bapak bukan tandingan Pak Mandor, bukan tandingan kita.
Tapi tandingan pejabat seperti Pak Kades atau penegak hukum seperti Sersan Mail.
Saya tidak punya alasan untuk bertindak, Pak.
Kalau saja Ibu Imas tidak lebih dulu membongkar kasus ini.
Dengan bantuan tape recorder kecil yang selama ini dia simpan di dalam tasnya.
Saya kira kalau kita bicara tentang yang berjasa, memakan waktu satu hari penuh, Pak.
Yang penting sekarang ini kita bersyukur semuanya sudah berlalu.
Dan yang menanam kesalahan sudah mendapat ganjarannya.
Oh ya, bagaimana kelanjutan pemeriksaan terhadap Pak Mandor?
Sebentar, Pak. Kira-kira apa alasan Mandor Barnas membela Ganda sehebat itu?
Majid.
Mulanya saya kira dasarnya adalah kasih sayang antara orang tua dan anak.
Kita tahu bahwa Ganda itu lebih dekat kepada Pak Mandor daripada bapaknya sendiri.
Yang memang belakangan ini lebih banyak di rumah istrinya yang lain.
Pak Mandor itu tukang judi, Pak Kades.
Dan Den Ganda sudah bertahun-tahun dijadikan sumber penghasilannya.
Jadi diperas begitu.
Apa yang ada di bengkel dan di rumah Juragan Halim.
Sepertinya sudah dikuasai oleh Pak Mandor.
Memang sudah begitu banyak barang yang dijual Pak Mandor.
Untuk modal judinya di Cipayung.
Apalagi dengan adanya kasus seperti ini.
Cincin, arloji, kalung, serta sepeda motor ganda sudah habis diludes jadi uang.
Katanya untuk orang dalam.
Tapi orang dalam yang mana, saya sendiri tidak tahu.
Sampai jumpa.